Dan untuk menggali lebih jauh informasinya, sudah ada Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono lewat sambungan telepon.
Selamat malam, Pak Argo.
Selamat malam, Mas.
Baik Pak Argo, ini dari ribuan keping iktp yang ditemukan tercecer kemarin,
Apakah sudah diketahui, Pak, apa kemudian motif atau mungkin pelakunya siapa?
Kita masih melakukan penyelidikan ya.
Kan ditemukannya kan Sabtu, hari libur, Minggu juga libur.
Ya, kita tentunya tetap kita mencari informasi siapa yang melakukannya.
Dan kita juga mencari informasi nanti mulai dari tingkat kelurahan, nanti baru tingkat kecamatan.
Nanti tingkat wali kota maupun sampai ke provinsi.
Seperti apa ya.
Karena anggota masih melakukan penyelidikan berkaitan dengan kasus tersebut.
Baik, silakan Pak Argo lanjutkan.
Kemudian juga ada beberapa sudah kita.
Cek juga dari kepingan-kepingan KTP itu.
Ada juga yang sudah keluarga.
Artinya sudah tidak berlaku lagi.
Dan kita juga sudah mengecek juga kepada orang yang ada sampel di situ.
Ngecek, ternyata dia sudah mengurus KTP lagi ya, yang sudah berlaku seumur hidup.
Yang kemarin kan dia belum mendapatkan KTP-nya.
Sehingga dia inisiatif mencari lagi.
Sudah ada beberapa yang sudah kita lakukan.
Uji petik di situ.
Dan nanti kan tetap kita komunikasikan dengan pemerintah daerah ini.
Sambil melakukan penyelidikan, Pak Argo,
Sudahkah ada saksi-saksi mungkin yang dipanggil atau diperiksa?
Atau ada koordinasi dengan Dukcapil misalnya untuk kemudian terus menggali informasi?
Mengenai kasus ditemukannya ribuan KTP elektronik ini yang tercecer?
Kalau saksi nanti panggil setelah jam dinas.
Ya, setelah hari dinas.
Nanti kita masih mencari dari bawah dulu.
Kita tanyakan secara interview berkaitan dengan penemuan tersebut seperti apa.
Tapi memang setelah dicek beberapa atau sebagian besar mungkin ya Pak ya.
Ya, sebagian besar, baik sebagian besar. Tapi
Tetap aja kita tanyakan kepada nanti Dukcapil itu ya.
Baik, Pak Argo, ini sebelum peristiwa di Duren Sawit kemarin.
Sudah ada peristiwa serupa misalnya di Bogor atau mungkin di Cikande dan juga di Serang.
atau sudah ada peristiwa
Bagaimana catatan pihak kepolisian agar kemudian hal ini
Atau ditemukannya ribuan KTP elektronik tercecer ini tidak kembali terjadi begitu, Pak?
Kita belum dapat informasi berkaitan dengan di luar Jakarta ya.
Saya untuk menyampaikan yang di Jakarta saja.
Ini Jakarta baru kita temukan kemarin ya, kemarin siang.
Yang sedang akan kita lakukan penyidikan seperti apa.
Kita kalau belum mendapatkan informasi data, kita belum bisa menyampaikan seperti apa. Gitu.
Tapi dugaan sementara belum ada, Pak?
Apakah salah prosedur saja atau bagaimana? Belum ada?
Belum ada, belum ada. Belum ada.
Oke, kita tunggu nanti Pak Argo seperti apa titik terang dari ditemukannya ribuan KTP elektronik tercecer ini.
Kita tunggu hasil penyelidikan dari pihak kepolisian.
Terima kasih Pak Argo Yuwono, Kabid Humas Polda Metro Jaya.